Dengan arahan seperti itu, ya sangat jelas.
Tidak ada preferensi yang lain bahwa ada pihak-pihak lain yang mengklaim, ya monggo-monggo saja.
Tetapi suasana kebatinannya ini kan bisa dibaca oleh seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa Bung Karno, Ibu Mega, Presiden Jokowi, Pak Ganjar adalah satu nafas kepemimpinan.
Dan ketua DPR-nya adalah Mbak Puan Maharani.
Dan di luar itu kemarin ada Mas Prananda Prabowo yang juga menyampaikan desainnya.
Desain dalam konteks ideologinya, desain dalam konteks komitmen pergerakan untuk rakyat.
Watak politik yang turun ke bawah, sehingga semuanya satu nafas betul.